Lagi karena Lia udah gak ada di rumah aku lagi. Maksud kamu? Iya, Lia udah gak tinggal di rumah aku lagi. Sama papa aku diusir. Terus di mana Lia sekarang? Loh, bukannya kamu udah gak peduli lagi?
Tiba-tiba kondisinya akan memburuk lagi.
Fauzan benar. Ibu nggak mungkin ikut aku.
Kalau ibu hidup di jalanan bersama aku, ibu gak mungkin mendapatkan pengobatan yang seharusnya.
Dia nggak bakalan bisa bertahan.
Udah ada keputusannya?
Lia udah pikirin, Ma.
Lia yakin Lia tuh lebih sayang sama ibu daripada Lia sendiri.
Tapi Papa harus janji.
Papa harus jaga ibu, Papa harus sayang sama ibu, ya Pak.
kamu udah sadar
Lia. Zan, Lia.
dia di sini bu
Sebenarnya Lia.
Gue di.
ada bagian luar sana
Lia. Ibu.
Sama.

Kenapa?
Ibu dulu pernah nanya kan sama dia.
Dia mau ikut sama siapa?
Kok Lia tega sama ibu?
Lia tuh capek, Bu.
Ibu tuh benar-benar sakit.
Sekarang itu capek ngurusin ibu terus.
Lia harus repot karena ibu?
Lia tuh nggak tahan, Bu.
Dia tuh pusing. Dia udah.
Ibu tuh udah ngerubah semuanya.
Ibu sekarang. Tatap mata ibu, Lia. Lia ngomong dari hatinya, Lia. Kalau
Beban buat Lia. Lia ngomong sekarang, tatap mata ibu.
Kalau Lia nggak bisa tatap mata ibu, ibu nggak akan pernah percaya sama Lia.
Gak akan pernah percaya sama omongan Lia barusan.
Dia mau ikut papa aja.
Papa Yos masih bisa menuhin semua keinginan Lia.
Tapi ibu sekarang nggak bisa.
Ibu cuma beban buat Lia.
Sekarang Lia udah boleh pergi kan?
Aku senang banget deh kita bisa kayak dulu lagi.
Aku juga senang.
Kalau kamu udah bisa ngelupain Lia.
And sekarang kamu gak perlu khawatir lagi.
Karena Lia udah gak ada di rumahku lagi.
Iya, Lia udah gak tinggal di rumah aku lagi.
Sama papa aku diusir.
Terus di mana Lia sekarang?
Bukannya kamu udah gak peduli lagi sama Lia?
Kan kamu sendiri yang bilang ke aku.
Kalau kamu udah ngelupain Lia.
Ya, aku udah nggak peduli lagi sama dia.
Bahkan aku udah nggak peduli lagi sama dia.
Yaudah, kita makan yuk. Ya, yuk. Hah?
Pegang ya janji Papa.
Iyalah, jangan khawatir.
Papa tolong bahagiain ibu ya, Pak. Cuma itu satu-satunya yang nggak bisa Lia lakuin. Lang, Aku harus pergi, Wit. Lang, kamu mau ke mana?

Aku sendiri.
Aku udah berusaha semampuku, tapi aku nggak bisa, Wit.
Waktu itu bisa mengalahkan segalanya.
Mungkin aku dulu pernah sayang sama kamu.
Tapi perasaan sayang itu sekarang udah kikis dihabis oleh waktu.
Dan perasaan itu tidak bisa hidup lagi untuk alasan apa pun, Wit.
Cepet sembuh ya.
Dia harus pergi.
Dia gak bakal.
Ya Allah.
Tunggu.
Lia! Lia! Lia!
Dan orang itu pasti.

Ngapain sih malam-malam kayak gini ke sini?
Gue ke sini justru mau minta lu nolongin Lia sekarang.